Pelaksanaan Desa Bersih Narkoba atau BUKU.
Awas narkoba masuk desa ini terus kita lakukan updating.
Dan apabila sudah ada hal yang harus diubah,
Kami dengan segera akan melakukan perubahan-perubahan.
Dan menjadikan desa menjadi lebih siaga.
Dalam menghadapi bahaya narkoba ke depan.
Semoga dengan upaya kita bersama.
Desa ke depan sudah semakin sigap.
Sudah semakin cepat dalam mengantisipasi.
Peredaran narkoba di tingkat desa.